Salma dan Sofia, bayi kembar Siam asal Surabaya yang lahir pada 8 Januari lalu,
Harus menjalani operasi pemisahan lebih cepat dari jadwal semula.
Pasalnya kondisi bayi dempet perut tersebut terus memburuk akibat kerja jantung yang tidak optimal.
Operasi pemisahan bayi kembar Siam, Salma dan Sofia yang lahir 8 Januari lalu di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Yang semula dijadwalkan pada usia 10 minggu dan memiliki bobot 10 kg.
Akhirnya dipercepat pada usia 23 hari.
Sebab kondisi keduanya yang semakin memburuk.
Bayi Sofia mengalami nafas yang tersengal-sengal lantaran kerja jantung yang tak optimal.
Jika tidak segera dilakukan operasi pemisahan, kedua bayi bisa meninggal dalam perawatan.
Selain itu, upaya peningkatan berat badan yang dilakukan tim dokter juga tak kunjung berhasil.
Bayi dempet perut tersebut hanya memiliki bobot 4,9 kg dari bobot semula 4,5 kg.
Itu nafasnya tersengal-sengal, detak jantungnya meningkat sampai 200.
Sehingga tim memutuskan untuk membuat diagnosa.
Apa penyebabnya dia tersengal-sengal, sambil menentukan topografi anatomi dengan pemeriksaan CT scan.
Tim dokter tetap berharap setelah pemisahan kondisi keduanya akan semakin membaik.
Sebab meski sudah menjalani operasi pemisahan, namun tim dokter tak bisa menjamin keduanya akan selamat.